Sejumlah rumah judi online terpampang menjadi sponsor dalam sejumlah pertandingan Liga 1 Indonesia yang baru saja bergulir.
Rumah judi online tersebut terlihat di jersey Persikabo dan reklame di pinggir lapangan.
Menanggapi soal adanya peran rumah judi dalam sponsor di kasta tertinggi sepak bola Indonesia.
Koordinator Save Our Soccer Akmal Marhali menyatakan telah melaporkan PSSI dan PT Liga Indonesia Baru ke Bareskrim Polri.
Namun ia menyebut laporannya ditolak penyidik dengan alasan kasus serupa telah ditangani oleh Satgas Anti Mafia Bola.
Untuk melaporkan sponsor rumah judi dan juga iklan rumah judi yang marak di Liga 1 Indonesia.
Tahu kemarin ada pertandingan akhir pekan Liga.
Ada 9 pertandingan, 3 di antaranya ada iklan rumah judi SBL Corp yang terpampang di layar kaca.
Adapun Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan memastikan.
Bareskrim Polri tidak menolak laporan dari pihak Save Our Soccer.
Menurut dia, laporan serupa telah ada di Bareskrim Polri dan sedang dalam proses penyelidikan.
Tidak ada penolakan terhadap pelapor.
Dan objek laporannya sama.
Kasus itu tetap dalam proses penyidikan.
Dan kita menganjurkan buat surat pengaduan.
Terhadap terlapor tersebut.
Dari surat laporan pengaduan tersebut akan dijadikan satu dengan LP tersebut dalam proses penyidikan.
Saat ini kasus rumah judi yang diduga menjadi sponsor pertandingan Liga 1 Indonesia.
Melalui jersey tim dan reklame di pinggir lapangan tersebut.
Sedang diselidiki oleh Bareskrim Polri.
Sementara itu di Palembang, Sumatera Selatan,
Subdit 5 Siber Reserse Kriminal Khusus Polda Sumatera Selatan.
Menangkap tiga tersangka promotor situs judi online yang telah beroperasi selama setahun.
Ketiganya yakni DR, MSA, serta DAN ditangkap di kawasan Kalidoni, Palembang.
Saat mempromosikan website judi online pada Rabu 12 Juli lalu.
Selain itu, petugas menyita barang bukti seperti 3 unit ponsel, sebuah tablet beserta kotak,
Dan beberapa kartu ATM dari berbagai bank.
Hasil pemeriksaan menunjukkan server judi online berasal dari Kamboja.
Wadir Ditreskrimsus Polda Sumatera Selatan.
AKBP Putu Yuda Prawira mengatakan.
Jumat pekan lalu, para tersangka pelaku yang menggunakan 17 akun.
Menyebarkan sedikitnya 50 situs judi online per hari.
Dan mendapatkan uang dengan nilai nominal yang berbeda berkisar 2 hingga 7 juta rupiah.
Jadi modusnya adalah menyebarkan atau mempublikasikan.
Situs-situs judi online di beberapa platform media sosial.
Dengan meraup keuntungan 2-7 juta per bulan dari masing-masing orang.
Ini masih kita dalami kaitannya dengan di atasnya.
Yang menyuruh melakukan, kemudian yang menggaji atau membayarnya.
Kemudian termasuk servernya yang ada di luar negeri.
Kini tiga tersangka tersebut terancam hukuman penjara paling lama 6 tahun.
Atau denda paling banyak

Liputan CNN Indonesia.